Sejak diresmikan pada 30 Desember 2022, Masjid Al-Jabar ramai menjadi perbincangan warga.
Pembangunan masjid yang dimulai di era Gubernur Ahmad Heryawan ini menuai pro dan kontra dari berbagai kalangan.
Berkaitan dengan anggaran pembangunan yang fantastis mencapai 1 triliun rupiah.
Serta bersumber dari anggaran pendapatan dan belanja daerah atau APBD. Worth it aja ya dalam pembangunan dengan seharga itu, karena itu menjadi ikonik Islam juga di Bandung. Cukup lumayan besar sih kalau untuk tanggapan saya gitu kan, untuk apalagi pakai APBD daerah, uang rakyat. Mending dipakai apa?
Lebih baik seperti sekarang lagi banyak bencana ya, lebih baik disalurkan untuk bencana-bencana korban yang masih terisolir. Hingga kini, pemerintah Provinsi Jawa Barat belum memberikan tanggapan resmi mengenai berbagai kritikan warga terkait polemik pembangunan Masjid Al-Jabbar.
Berdasarkan tangkapan layar di akun media sosialnya, Ridwan Kamil menyebut penggunaan dana negara termasuk APBD.
Sudah berdasarkan kesepakatan bersama dan dibahas dalam forum Musrenbang.
Ridwan juga menyebut bahwa dana tersebut tidak sebatas digunakan untuk pembangunan masjid saja,
Namun juga berbagai fasilitas di kawasan masjid seperti kolam retensi,
Serta Museum Digital Rasulullah dan Islam di Nusantara.
Pengamat kebijakan publik Universitas Padjadjaran Yogi Suprayogi menilai,
Langkah Ridwan Kamil membangun Masjid Al-Jabbar menggunakan anggaran 1 triliun dari APBD tidak sepenuhnya salah.
Apakah etis atau tidak etis itu harus dilihat dari sisi mana dulu, gitu ya.
Kalau kita lihat di apa, saya sempat melihat di RPJMD-nya Pak Gubernur gitu.
Baik zaman Pak Aher walaupun zaman Pak ini selalu ada yang membuat infrastruktur untuk rumah ibadat itu.
Justru kalau menurut saya yang harus dikritisi adalah bukan masalah pembangunannya, masalah kesamarataan.
Ini kan hanya untuk umat Islam saja nih misalnya.
Bagaimana misalnya dengan untuk umat Kristiani, bagaimana dengan umat Hindu dan sebagainya.
Sebaliknya, Dekan Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Parahyangan Pius Sugeng Prasetyo
Menurutnya, masih banyak permasalahan yang lebih mendesak untuk segera diatasi.
Ketika kita mengatakan mana yang prioritas, mana yang mendesak kan.
Kemudian pemerintah mestinya sensitif untuk hal ini ya.
Sensitif ketika ya kita harus mengatakan bahwa tadi saya katakan ya, tingkat kemiskinan di Jawa Barat juga masih tinggi.
Angka stunting juga masih cukup tinggi ya.
Namun mengingat pembangunan masjid sudah selesai, pengelolaan masjid pun harus dilakukan secara benar.
Agar ke depannya Masjid Al-Jabbar bisa menjadi ikon kebanggaan masyarakat Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.